Sebagian wilayah DKI Jakarta dilanda banjir pada awal tahun 2020.
Sementara puncak musim penghujan baru terjadi pada Februari nanti.
Guna mencegah banjir, Pemprov DKI sudah menyiapkan pompa stasioner.
Yang berada di sejumlah titik di DKI Jakarta.
Seperti apakah pompa tersebut? Berikut liputannya.
Pompa stasioner di beberapa titik di wilayah DKI Jakarta. Pompa stasioner ini berada di rumah pompa yang letaknya tidak jauh dari waduk dan kali. Salah satunya adalah rumah pompa Sunter Timur.
Kodamar. Rumah pompa yang berada di Kelapa Gading Barat, Jakarta.
Utara ini merupakan rumah pompa besar yang memiliki 3 pompa stasioner.
Cara kerja pompa ini bagaimana bisa jelaskan Pak tahapannya ketika hujan turun kemudian kondisi waduk nih sedang tinggi nih. Itu bagaimana cara kerjanya, Pak? Cara kerjanya kalau waduk tinggi kita langsung operasi satu mesin.
Kalau dua mesin, kita siap dua mesin.
Kalaupun hujan, saya siap jalanin 3 pompa.
Tiga pompa saya operasikan semua, menurut sampai setiap kali 8 jam penuh.
Nanti ada untuk spare atau untuk cadangan, saya hampir tidak panas.
Kita bisa berlanjut operasikan lagi, semuanya saya jalanin 1, 2, dan 3.
Untuk rotary crane tidak jalan, untuk pompanya.
Jalan semua tiga-tiganya.
Nah, Pak, bisa diceritakan sedikit Pak, ketika kemarin setelah tahun baru.
Hujan, curah hujan cukup tinggi, itu kondisi bagaimana Pak di sini Pak?
Kondisi di sini mesin-mesin masih jalan operasi, 3 pompa operasi.
Dan sebentar atau seberapa jam, kurang lebih lamanya setengah jam.
Kami istirahatkan satu karena untuk spare satu ataupun cadangan.
Hujan bertambah, saya operasi, tetap kali penuh, tetap meluap jalan.
Kami operasikan semua yang ada di lapangan.
Saya membantu warga Kodamar sekitarnya.
Pak, dibandingkan banjir tahun-tahun sebelumnya, untuk wilayah sini bagaimana Pak?
Kalau tahun-tahun sebelumnya lebih tinggi daripada kemarin.
Kemarin lebih rendah, alhamdulillah itu terjadinya seperti kemarin.
Baik, terima kasih Pak Suyanto, selamat bertugas kembali.
Oke, itu dia.
Jadi memang penjaga pos ya atau operator pos selalu berjaga 24 jam di setiap pos yang ada di kawasan.
DKI Jakarta guna mengurangi dampak banjir lebih besar lagi.
Dengan mengoperasikan pompa stasioner yang sudah dimiliki Pemprov DKI Jakarta.
Tidak hanya pompa stasioner, Rumah Pompa Sunter Timur 1 juga memiliki 4 pompa mobile.
Yang siap siaga ketika banjir terjadi.
Rumah Pompa Sunter Timur 1 Kodamar berperan sebagai pengendali banjir.
Di mana ketiga pompa tersebut akan mengalirkan air yang tertampung di waduk.
Ke Kalisunter dan dibuang ke laut.
Luas waduk ada 8 hektar, luas layannya 200 hektar.
Jadi yang mencakup dari komplek TNI Angkatan Laut.
Kelapa Gading, BGL, sama aliran-aliran lain ke sini.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika,
Cuaca hujan ekstrim masih akan terjadi sampai puncaknya pada Februari mendatang.
Diharapkan Pemprov DKI Jakarta sudah siap untuk mencegah banjir besar terjadi kembali.
Rizky Renardi, Dwi Prasetyo, Jakarta.